Kita beralih ke berita sepak bola. Manajemen Persatuan Sepak Bola Mojokerto Putra atau PSMP.
Mengajukan banding ke Komisi Disiplin atas sanksi larangan bertanding pada tahun depan yang diberikan oleh PSSI.
PSMP menilai match fixing yang ditudingkan berlebihan, apalagi PSMP tidak pernah dipanggil untuk dimintai klarifikasi.
Opsi mengajukan banding ke Komite Disiplin PSSI ini disampaikan oleh kuasa hukum Persatuan Sepak Bola Mojokerto Putra atau PSMP.
Saat menggelar jumpa pers di kantor KONI, Jalan Jaya Negara Kabupaten Mojokerto, Rabu siang.
Manajemen menganggap sanksi yang diberikan cacat hukum karena tidak didasarkan pada kode disiplin PSSI.
Pihak PSSI hanya berpatokan pada kegagalan tendangan yang dilakukan oleh Krishna Adiputra.
Sebagai bentuk perbuatan match fixing.
Pihak PSMP juga belum pernah dipanggil oleh PSSI untuk melakukan klarifikasi.
PSSI hanya mendapat laporan dari lembaga International Genius Sport dan International Bet on Profit di Belgia.
Padahal sebelumnya PSSI tidak pernah bekerja sama dengan dua lembaga ini.
Orang yang ada di dalam persidangan yang dituduh punya hak untuk didengar, melakukan pembelaan.
Dalam kasus ini PSM.
Tidak pernah dipanggil oleh komite disiplin.
Dengan adanya proses banding ini.
Manajemen PSMP meminta agar komite menerima permohonan banding.
Dan merehabilitasi nama besar PSMP di persepak bolaan Indonesia.
Agung Wibowo, Mojokerto.